Warga kembali menutup akses ke proyek pembangunan jalan tol Cisundawu di Sumedang, Jawa Barat.
Mereka akan menutup jalan sampai ganti rugi pembebasan lahan dibayarkan.
Selasa siang, sejumlah warga kembali memasang patok dan menutup akses menuju proyek pembangunan jalan tol Cisundawu.
Di wilayah Blok Marongge, Ciherang, Kecamatan Sumedang Selatan.
Warga juga menghentikan sejumlah truk yang akan masuk ke proyek jalan tol.
Aksi ini bukanlah kali pertama.
Warga sempat beberapa kali memblokade jalan menuntut ganti rugi pembebasan lahan proyek jalan tol penghubung Bandung dan Cirebon ini.
Saya mau dibayar sawah yang udah hilang di Cicadas.
Di Desa Ciherang ini, sedikitnya 400 kepala keluarga.
Warga terpaksa kehilangan mata pencaharian mereka akibat proyek ini.
Warga kini berharap pemerintah kabupaten dan pusat segera menyelesaikan masalah yang bermula pada 2010 ini.
Yanwar Aditya, Sumedang.